Aku kasihan samamu, Palastri.
Aku ingin membantumu.
Iya, Palastri, aku ingin menolong kamu.
Aku tidak sudi jika jenazah ibuku dipegang oleh tangan kotor.
Dari manusia yang tidak punya hati nurani seperti kalian.
Dasar orang tidak tahu diuntung.
Siapa yang butuh bantuan kalian?
Apa dengan perutku?
Kenapa terasa sakit sekali?
Mana kamu bisa mengatakan kalau kamu istriku?
Sementara hatimu tetap cinta pada Kamandanu.
Jagat.
Batara.
Bagaimana kehidupan rumah tangga mereka selanjutnya?
Dengan kenyataan seperti ini.
Hormati keputusan Nari Rati.
Yang sudah memutuskan untuk memilihmu menjadi suaminya.
Aku telah memutuskan untuk menjadi istrimu.
Dan aku akan setia berbakti kepadamu, Kakang.
Meskipun aku harus akui.
Aku belum mencintaimu.
Romo dengar sendiri ucapan Ratih.
Cintanya hanya tetap sama Kamandanu.
Ya, Romo dengar.
Dan inilah saatnya.
Tugasmu untuk mencintai Narirati sepenuh hati.
Sampai cintanya Narirati tertuju kepadamu.
Apalagi kini istrimu tengah mengandung anakmu. Ibu.
Sepertinya ada yang aneh di dalam perutku.
Kamu jangan cemas.
Aku pasti bertanggung jawab.
Hanya masuk angin saja.
Ibu perlu tahu.
Ini bukan salah Lastri, Bu.
Tapi ini salah Kakang Bupangka.
Dan juga Kakang Arya Kamandanu.
Mereka berdua yang sudah menyebabkan ibu mati.
Ibu harus tahu itu.
Ke tempat istirahat terakhir ibu.
Ibu yang tenang ya, Bu.
Ibu harus selalu ingat Lastri.
Di alam kematian.
Akan selalu mengiringi ibu.
Semua perbuatan yang mereka sudah lakukan.
Dendam itu harus.
Balaskan.
Mau apa mereka?
Kenapa berjalan tergesa-gesa?
Ibunya Pak Lastri meninggal.
Dini hari tadi.
Aku tidak tahu penyebabnya.
Karena sakit atau yang lainnya.
Ya sudah, Ratih.
Aku akan segera ke sana.
Kamu mau ke mana?
Ibunya Pak Lastri meninggal.
aku mau kemana
Aku harus segera ke sana menyampaikan duka cita.
Apa kamu tidak dengar kabar?
Kalau Pak Lastri sekarang ini.
Sudah seperti orang hilang ingatan.
Tidak mau dibantu siapa pun.
Tapi menurutku itu wajar, Romo.
Karena selama ini.
Selama ini Palastri selalu direndahkan oleh para penduduk.
Kalau Palastri tidak akan mengusirmu?
Baru tadi malam kalian berselisih.

Tapi aku tidak mungkin tidak melihatnya, Romo.
Aku bisa membayangkan betapa sedihnya Pak Lastri ketika ditinggal ibunya.
Dan sebagai sahabat.
Aku harus ada di sana menghiburnya.
Kamu harus minta izin dulu.
Belum bangun, Romo.
Aku tidak berani membangunkannya.
Kamu harus minta izin sebelum pergi.
Nanti akan terjadi masalah.
Tapi aku hanya pergi sebentar.
Tidak akan lama.
Dan pasti Kakang Dwi Pangga belum bangun ketika aku kembali.
Izinkan aku pergi menemui Palastri.
Tapi ingat ya.
Kakak cinta sama aku.
Aku tidak pernah cinta padamu.
Tidak ada, bukan?
Berarti apa yang kamu katakan itu tidak benar.
Dan kalau memang benar,
Kamu tidak lain hanya seorang perempuan murahan.
Yang menggoda lelaki terpandang untuk kepentingan dirimu sendiri.
Aku tidak butuh bantuan kalian.
Aku akan menguburkan jasad ibuku sendiri.
Aku tidak perlu bantuan kalian.
Aku kasihan samamu, Palastri.
Aku ingin membantumu.
Iya, Pak Lastri.
Aku tidak sudi.
Jika jenazah ibuku dipegang oleh tangan kotor.
Dari manusia yang tidak punya hati nurani seperti kalian.
Orang tidak tahu diuntung.
Siapa yang butuh bantuan kalian?
Ada apa dengan perutku?
Kenapa terasa sakit sekali?

Latihan. Seandainya gelang-gelang.
Yang harus menyelamatkan Gusti Prabu.
Paman Banyak Kapuk, Paman Halayuda.
Kita latihan bertarung.